Lawang Sewu Semarang kembali dibuka untuk kegiatan pariwisata.
Pemerintah Kota Semarang bersama PT Kereta Api meninjau langsung persiapan kawasan Lawang Sewu.
Dalam penyambutan kedatangan masyarakat dan wisatawan ke salah satu bangunan bersejarah peninggalan Belanda ini.
Berbeda dengan biasanya karena masih dalam kondisi masa pandemi COVID-19.
Para pengunjung yang datang harus menjalani protokol kesehatan.
Yakni wajib mengenakan masker, pemeriksaan suhu tubuh, dan cuci tangan.
Untuk mencegah terjadinya penularan dan penyebaran yang masif hingga menjadi klaster.
Pihak pengelola Lawang Sewu diminta melakukan pembatasan terhadap pengunjung.
Tak hanya pengunjung, sejumlah tenan yang mendirikan outlet di Lawang Sewu juga harus menjalani protokol kesehatan.
Sewu pun akan melakukan pembatasan karena kita tahu sehari jumlah pengunjungnya rata-rata cukup banyak di sini. Betul, ya. Sehingga kalau sekiranya di sini sudah terdapat kerumunan yang sudah tidak bisa dikendalikan lagi, maka dari pihak Lawang Sewu.
Akan melakukan pembatasan-pembatasan. Sehingga masyarakat memang lebih efektif apabila memesan tiket terlebih dahulu. Kalau pesan tiket terlebih dahulu nanti akan bisa diketahui kepadatan dari Lawang Sewu itu sendiri.
Selama ditutup sejak Maret lalu karena pandemi COVID-19.
PT Kereta Api Wisata selaku pengelola Lawang Sewu mengalami kehilangan pendapatan rata-rata 20 juta rupiah perharinya.
Jumlah pengunjung Lawang Sewu pada hari biasa sekitar 2.000 hingga 3.000 orang.
Dan saat akhir pekan bisa mencapai 10.000 orang.
Biasanya dalam satu hari itu kalau hari
Biasa itu kan kurang lebih 3.000 ya.
Tapi kalau akhir pekan bisa sampai 10.000 per hari itu.
Ya kira-kira itulah kalau satu hari ya kalau 2.000 kali 10.000 ya kira-kira berapa? 20 juta.
Lawang Sewu menjadi wisata yang sangat ikonik di kota Semarang.
Sejarah didirikannya Lawang Sewu hingga cerita misteri yang sempat melekat.
Menjadi daya tarik wisatawan baik domestik maupun mancanegara untuk singgah ke Lawang Sewu.